Yang satu ini juga tidak kalah seru dan menarik bagi Anda yang belum punya rencana untuk menghabiskan waktu akhir pekan.
Tidak ada salahnya Anda mengunjungi Festival Balon di Jakarta.
Sebuah festival bertajuk Indonesia Balloon Art Festival digelar di salah satu pusat perbelanjaan Minggu siang.
Festival yang diadakan kedua kalinya ini memamerkan diorama khas Indonesia yang merupakan karya seni dari balon.
Festival ini melibatkan para seniman balon Indonesia.
Beragam bentuk balon mencerminkan budaya Nusantara, mulai dari monumen, kesenian, hingga kekayaan alam.
Dan untuk mengetahui bagaimana situasi terkini, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Sabila Destu di salah satu pusat perbelanjaan di Jakarta.
Destu, di Festival Balon ini, bagaimana antusiasme warga yang melihat Festival Seni Balon di sana?
Ya, selamat siang Fani. Bagi Anda yang belum memiliki rencana untuk menghabiskan waktu akhir pekan,
Atau menghabiskan waktu liburan bersama anak-anak, Anda bisa mengunjungi salah satu festival di salah satu pusat perbelanjaan di kawasan Jakarta Barat ini.
Yang menarik di sini, Fani, bisa Anda lihat juga di sebelah sini ada diorama khas Indonesia.
Kemudian juga di sini ada bentuk atau gambaran tradisi.
Khas Indonesia dari Nias, yakni lompat batu Nias.
Ini semuanya terbuat dari balon, Fani, yang dirangkai sedemikian rupa.
Menyusun atau disusun menyerupai bentuk-bentuk khas kebudayaan Indonesia lengkap dengan karakter pelompat batu nias.
Kemudian kita bergeser ke sebelah sini, Fani. Di sini memasuki zona Yogyakarta.
Kalau tadi kita berada di zona Nias, ini adalah zona Yogyakarta.
Kita bisa lihat di sebelah sana ada.
Diorama karakter atau gambaran bagaimana bentuk Tugu 0 km yang ada di Yogyakarta.
Dan di sini juga lengkap digambarkan dengan kehidupan masyarakat Yogyakarta.
Ini ada seperti becak begitu Fani, dan juga ini ada karakter anak-anak yang sedang bermain congklak.
Dan selain itu juga selain ada zona Yogyakarta, kita bergeser ke sebelah sini, Fani.
Ini di belakang saya ini ada bentuk.
Atau diorama khas Indonesia lainnya, ini ada Candi Borobudur.
Bisa Anda lihat juga Candi Borobudur ini lengkap dibentuk dengan stupa atau ada juga di bagian atasnya.
Ini patung Buddha dan memang semuanya ini adalah terbuat dari balon yang dirangkai menggunakan teknik khusus.
Salah satunya adalah teknik twist atau dengan cara memutar balon-balon yang berbentuk panjang begitu, Fani.
Dan yang terakhir.
Ini ada kita memasuki zona Bali.
Bisa Anda lihat Bali ini sangat berwarna sekali, Fani.
Di sini ada gapura besar khas Bali lengkap dengan ornamen barongnya begitu.
Kemudian juga di sana di dalamnya ada karakter perempuan khas Bali yang menggunakan baju adat Bali.
Dan juga di dalam ada diorama penari.
Tari kecak dan juga tari pendet, Fani.
Dan bisa kita lihat di sini juga sangat unik.
Kemudian Fani, memang untuk penyelenggaraan acara ini pihak penyelenggara menghabiskan sebanyak kurang lebih 150 ribu balon.
Yang dikerjakan oleh 70 orang seniman balon dari seluruh Indonesia, dari yang datang dari Medan hingga Papua.
Dan juga memang pengerjaan balonnya ini.
Pengerjaan persiapan ini dikerjakan dalam waktu 4 hari saja, Fani.
Ini melihat Anda berjalan-jalan itu sama saja dengan melihat miniatur budaya Indonesia ya.
Tapi kalau berbicara mengenai budaya Indonesia,
Apa pesan yang ingin disampaikan lewat pemilihan tema pada Festival Balon kali ini, Destu?
Ya, Fani, pada festival yang diselenggarakan kedua kalinya, pihak penyelenggara memang mengangkat tema Wonderful Indonesia.
Setelah pada penyelenggaraan pertama.
Ini diangkat temanya adalah satwa.
Tahun ini diangkat tema Wonderful Indonesia.
Jadi memang pesan yang ingin disampaikan selain ingin memberikan wadah bagi para seniman balon Indonesia.
Juga menjadi sarana edukasi bagi anak-anak untuk mengenali budaya keanekaragaman yang ada di Indonesia.
Kemudian juga untuk membangkitkan imajinasi anak-anak juga tentunya, Fani.
Jika setelah selesai siaran ini saya atau mungkin yang menonton di rumah ingin berwisata,
Atau melihat-lihat situasi di sana, berapa biaya yang harus dikeluarkan?
Ya, Fani, memang selain Anda bisa menyaksikan diorama khas Indonesia yang semuanya terbuat dari balon,
Anda juga ada bisa mengunjungi workshop pembuatan balon secara langsung.
Kemudian juga ada face painting.
Biayanya cukup merogoh kocek sebesar Rp20.000 saja untuk satu orang di hari Senin hingga Kamis.
Kemudian di hari Jumat hingga Minggu sebesar Rp30.000.
Dan festival balon ini, Fani, memang sudah digelar sejak 29 Juni kemarin hingga 8 Juli 2018 mendatang, Fani.
Baik, terima kasih Sabila Destu atas laporan langsung Anda dari tempat Anda berada.